Nanti saya pertimbangin semuanya dulu.
Apa pun keputusan lo, pasti gue dukung.
Dan sama seperti Haikal.
Apa pun keputusan lo, gue akan dukung.
Bagus. Gue semakin penasaran untuk fight sama lo.
Kok kalian semua ada di sini?
Kasih tahu kalau di sini.
Ya sebenarnya kita ke sini cuma khawatir aja sih sama lo, Boy.
Lo gak marah kan sama kita?
Ya enggak lah.
Justru gue makasih banget karena kalian semua care sama gue.
Terus itu gimana, Boy?
Lu ladenin tantangan Marco untuk berantem.
ya mau gimana lagi
Tadi gue ketemu sama mereka.
Dan gue minta kalau pertandingan itu dibatalin aja.
Tapi dia malah ngancem gue buat nyerang anak klub aja.
Dan ngeratain dojo macan putih.
Ya dengan terpaksa gue harus terima tantangan dia.
Terus kalau Reva gimana?
Nah, itu yang gue bingung.
Gue gak mau Reva ikut pertandingan ini.
Gue setuju, Boy, kalau masalah itu.
Ya, tapi masalahnya Marco tuh pengen.
Pengen banget Reva itu duel sama Lady.
Gue doain ya supaya lu cepet-cepet ketemu jalan keluarnya.
Soalnya gue nggak like kalau cewek-cewek pada berantem.
Gue aja gak suka berantem.
Yeay, semua orang juga tahu lo gak suka berantem.
Lu cuma suka makan.
Gua gak suka makan.
Ya, apaan sih?
Kamu bisa datang ke dojo sekarang, Boy?
Emang ada apa, Om?
Ada yang penting.
Nanti Om bicarakan setelah kamu sampai di sini.
Om Jun ngajakin kita ke sana.
Katanya ada hal yang penting yang harus diomongin.
Kalau gitu sekalian aja kita semua ke sana.
Tadi katanya ada yang penting.
Om mau tanya.
Bagaimana dengan tantangannya si Marco?
Tadi sih saya udah nemuin dia, Om.
Dan saya sempat bertarung sama anak buahnya.
Sebenarnya sih saya udah menghindar.
Cuman ternyata nggak bisa, Om.
Kamu harus menjaga nama baik kamu sebagai juara MMA.
Dan juga menghindarin tarung di jalanan.
Iya sih, Om.
Cuman yang saya khawatir sekarang Reva.
Reva kan nanti bakalan bertanding sama anak buahnya si Marco.
Nah, ini baru bisnis banget nih.
Dan sekarang gue khawatir banget sama Reva.
Kalau memang Reva mau duel di atas ring, nggak apa-apa kan?
Ya, kalau dia emang mau ya mau gimana lagi ya, Om.
Cuman saya tuh gak rela, Om.
Kalau sampai Reva kenapa-kenapa.
Mungkin kalau saya ada di posisi Boy juga.
Ya, saya belum tentu bisa terima.
Tapi bagaimana dengan tantangan si Marco?
Ya udah gini aja deh, Om.
Nanti saya pertimbangin semuanya dulu.
Apa pun keputusan lo, pasti gue dukung.
terima kasih om
Dan sama seperti Haikal.
Apa pun keputusan lo, gue akan dukung.
Makasih ya, Bang ya.
Kabar kamu dan kelanjutannya.
Insya Allah, Om.
Deh, Bu.
Jadi gitu, Rev.
Maaf ya, aku gak bisa ngebujuk Om Marco supaya kamu gak ikut pertandingan itu.
Ya aku sih gak apa-apa, Boy, kalau emang mereka gak mau.
Tapi kenapa sih harus pakai ngancem ngancem segala?
Ya namanya juga orangnya kayak gitu, Ref.
Kalau emang dia maunya kayak gitu, berarti udah gak ada cara lain.
Aku akan hadapin si.
Lady itu.
Tapi aku gak mau kamu bertarung. Karena aku tuh gak mau kamu kenapa-kenapa.
Hmm, ya kan? Waktu itu aja aku minta sama kamu supaya jangan bertarung karena aku takut kamu kenapa-napa.
Kamu tetap bertarung. Masa sekarang aku nggak boleh? Ya kalau itu kan beda, Rev. Aku cowok.
Kamu cewek. Di setiap turnamen bela diri itu pasti ada kelasnya kan? Ada kelas cewek juga.
Jadi nggak masalah dong kalau aku mau coba. Boy, aku mohon kamu dukung aku. Gimana pun juga,
Aku rasa tuh aku harus hadapin si Lady. Karena kalau misalnya aku cuma berantem sama
Di jalanan aja, itu gak akan ada habisnya. Malah akan kayak gini-gini terus.
Gini aja deh, Rev. Aku tetap nggak setuju kalau kamu mau bertarung. Aku nggak mau.
Jadi nanti aku pikirin cara lain deh, biar kamu gak ikut. Jadi soal ide itu kamu lupain aja.
Ya udah deh, kalau gitu aku ikut gimana kamu aja. Aku percaya sama semua keputusan kamu, Boy.
Latihan tidak boleh.
Sampai kehabisan nafas. Itu salah
walau apa ba pak
Bisa kalah.
Nafas. Ngerti? Iya bang, gue ngerti.
eh mukanya bananas
yang ini om
Di luar ada yang mau ketemu.
Dan dia pernah ngomong sama si Lady.
Dan di Dakar emang mau ke sini dan ketemu sama lo.
Siapa Dhani Dakar?
Dia temennya Mondi juga temennya Boy.
Dia pengen berguru sama lo.
Baik, Bang.

Lu berlatih sama gue.
Biar tarung lu.
Gak cemen seperti itu lagi.
Gue nurut aja sama lo.